Mas, ketopraknya ada itunya nggak?
Gibran itu siapa?
Tadi gue ketemu sama kakak lo.
Kalau lo tuh udah punya pacar.
Kalau sampai ketahuan Devon.
Terus ngasih tahu soal gue pacaran sama Roman.
Eh, apaan sih?
Apaan sih ya?
Gua kayak gini?
Dapat penghargaan kau di sekolah.
Jangan-jangan itu cuma alasan kau saja.
Biar uang sakumu aku tambah.
Ini beneran, Pak.
Mana mungkinlah Roman bohong sama bapak dan mama.
Bapak sama mama bisa datang kan ke Jakarta?
Adanya kunci Kak Rahman.
Semoga aja Wulan suka sama bunganya. Wah.
Anak band, tau nggak anak band?
Yaudah, anterin ke Jalan Akasia ya.
Ritual naik motor ojek Bang Gokil yang terkenal dari Kampung Coo.
Apaan sih emangnya ini ajang audisi apa?
Maksud abang puisi deh.
Pacar gue juga bikin puisi, masa gue gak bisa?
Abang kacamata dulu, biar fokus dengerinnya.
Ketika senja menyapa, aku panggil hujan untuk datang.
Tapi hujan pergi. Entah ke mana.
Mungkin Ujang marah kepadaku.
Atau dia tidak ingin menemuiku?
Itu apa-apaan puisi begitu amat?
Pakai manggil-manggil Ujang.
Maksud Bang Gokil, pawang hujan.
Di sini, Neng, di sini.
Yaudah bodo amat.
Pokoknya anterin saya ke Jalan Akasia sekarang.
Oke, berangkat, Neng.
Makan ketoprak di siang bolong.
Ya juga sih, matahari juga udah mau pulang.
Duh, udah sore lagi.
Bisa malam nih gue sampai di rumahnya Gina.
Eh, Bob, ini kan ketoprak gue udah mau habis nih.
Gua cabut ya bentar lagi ya.
Mau ke mana sih buru-buru banget lu?
Ini tuh baru menu utama.
Abis ini ada dessert.
Gayaan lu dessert.
Udah gak usah.
Ntar duit lu habis, bapak lu marah-marah lagi sama lu.
Uya langsung aja.
Emang dessertnya apa kah?
Mas, ketopraknya ada itunya nggak?
Oh, boleh Mas, nomornya.
Wulan mana ya?
Lo di mana?
Gue udah sampai.
Si Sam tuh ke mana sih ya?
Gue tuh udah 1 jam lebih nungguin dia loh.
Sam, kamu di mana?
Kok belum datang?
Aku udah sejam nih di sini.
Wi.
wih apaan tuh bin
Dia bilang katanya dia udah nunggu selama 1 jam.
Bilang aja lo nunggu terus.
Nunggu terus sampai lumutan.
Apa sih mau kalian?
Ih, nunggu mulu.
Dari tadi juga gue udah nunggu.
Tapi tuh gak dateng-dateng.
Ke mana sih ini anak?
Ih, kesel banget deh gue.
Mungkin aja si Sam lagi kejebak macet.
Pokoknya lo gak boleh marah-marah.
Lo mesti tahan emosi lo.
Jangan sampai si Sam tuh ilfeel sama lo karena lo emosian.
Karena lo tukang marah-marah.
Oke, tenang kita.
Kayaknya gue harus pesen minum lagi deh.
Saya boleh pesen minumnya lagi nggak satu?
Tunggu sebentar ya, Mbak ya.
Kembaliannya ambil, Bang.
Benar. Ambil. Alhamdulillah.
Kembalian cuma 1.000 ya gue ikhlas lah.
Megang odol di bawah kolong.
Mantap nggak tuh?
Iya, tapi mataharinya kan belum pensiun tuh, masih ada tuh.
Duh, bisa malam nih gue sampai di rumahnya Gina.
Kasian sekali Daren.
Dia gelisah nih pasti pikirin Gina.
Tapi saya tidak mungkin juga tinggalin Bobby.
Dia so baik ini traktir kitorang.
Permisi, Dek.
Oh, tanya tahu alamat ini, Dek?
Oh, jalan ini itu masih 2 km lagi, Pak, dari sini, Pak.
Jadi Bapak nanti tunggu aja di depan.
28. 28? 28 kayak apa ya, Dek?
Oh, angkot 28 itu warnanya merah, Pak.
Jadi nanti Bapak tunggu aja di depan.
Nanti pasti lewat kok angkotnya.
Makasih ya, Dek ya.
Kasian juga liatnya.
Saya anterin aja ya.
Nggak usah deh, nanti ngerepotin.
Enggak, sama sekali.
Tapi bentar dulu.
Saya kabarin teman saya dulu.
Wulan, gue pergi sebentar.
Kalau udah nyampe, tunggu aja di dekat tukang kacang rebus.
Nanti gue balik.